Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengklaim capaian di Jakarta telah melampaui target vaksinasi dengan mencapai 105%.
Anies bahkan membandingkan capaian ini dengan daerah-daerah tetangga DKI yang ada capaian ini masih sekitar 15%.
Pernyataan ini disampaikan dalam sebuah kongres yang berlangsung pada 28 Agustus lalu.
Dan untuk membahasnya sudah ada epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo.
Dan kami informasikan pula bahwa sebelumnya kami sudah mencoba menghubungi pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan perwakilan dari Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Namun menyatakan belum bisa bergabung.
Kita akan langsung ke Pak Windu Purnomo.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya Pak, ini sudah diklaim bahwa DKI Jakarta capaian vaksinasinya 105%.
Ini tentunya mendapat berbagai tanggapan dari sejumlah pihak.
Nah, kalau dari Pak Windu sendiri.
Bagaimana Anda menanggapi klaim yang disampaikan oleh Pemprov DKI Jakarta ini?
Ya, jadi kalau saya lihat dari dashboard yang ada di Kemenkes ya hari ini.
Itu DKI untuk dosis pertama memang mencapai coverage-nya itu 111,26%.
Dari total sasaran di DKI.
Tapi dosis pertama loh ya.
Dan dosis kedua itu 67.
Itu sampai yang saya lihat sore ini tadi.
Jadi artinya sebetulnya yang coverage yang ya kalau Pak Gubernur mungkin kemarin ya itu mungkin masih 105.
Tetapi itu kan dosis pertama ya.
Jadi artinya dosis yang protektif itu kan setelah dosis kedua.
Jadi dosis pertama ini belum protektif.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kita harus lihat ya.
Coverage itu sebetulnya basisnya adalah basis domisili.
Jadi bukan KTP.
Bukan di mana orang itu divaksinasi.
Nah, kita tahu vaksinasi saat ini itu banyak yang orang sekitar.
Orang sekitar ya.
Jadi artinya maksud saya kalau di DKI ini.
Sebetulnya bertetangga ya.
Kalau secara apa namanya wilayah besar itu kita sebut sebagai wilayah aglomerasi ya.
Jadi ada Jabodetabek.
Kadang-kadang ada orang di daerah tetangga.
Itu vaksinasinya ya ini ngambil di apa namanya di DKI.
Atau sebaliknya ada apa namanya?
Vaksin itu sebetulnya miliknya DKI.
Tapi dipinjam misalnya ya.
Atau dipakai oleh organisasi tertentu.
Atau TNI atau Polri.
Untuk memvaksinasi orang di luar DKI misalnya.
Nah, itu terjadi, ini saya tidak tahu DKI seperti apa.
Tetapi di provinsi lain seperti itu.
Jadi misalnya Surabaya ya.
Jadi itu vaksinnya Surabaya dibawa ke Banyuwangi misalnya.
Tapi dicatatkan sebagai.
Sebagai ini apa namanya?
Vaksinasinya adalah yang divaksinasi dicalonkan sebagai.
Sebagai capaian dari Surabaya.
Itu yang sering terjadi.
Betul-betul definisi operasional ya.
Untuk mengatakan coverage itu harus clear.
Contohnya misalnya ya.
Nah, jadi kalau coverage.
Itu sesungguhnya ada orang yang dicatatkan.
Ya, yang bukan sebenarnya bukan berdomisili di apa namanya di daerah itu.
Tapi dia tercatat di daerah itu.
Tidak ber-KTP daerah.
Itu juga ya, Pak.
Karena banyak juga orang-orang yang mungkin KTP-nya non DKI Jakarta.
Tapi kemudian menggunakan vaksin atau divaksin di daerah DKI Jakarta.
Dan masuk ke dalam.
Hitungan tersebut secara data?
Nah itu jadi begini.
Ini tidak hanya khas DKI ya.
Jadi contoh saja.
Misalnya di Jawa Timur.
Itu ada kabupaten kota.
Yang mencatatkan untuk coverage.
Misalnya untuk coverage ini.
Petugas publik ya.
Nggak masuk akal kan?
Atau kalau ya kalau ada sedikit apa namanya persoalan data.
Lebih 2-3% itu nggak masalah.
Nah, itu yang harus diperbaiki.
Dan itu tidak khas DKI.
Jadi secara nasional.
Definisi operasional tentang.
Siapa yang masuk ke dalam
Apa namanya, bagian dari coverage.
Vaksinasi di suatu daerah itu siapa sesungguhnya.
Nah, tentu kalau dari segi epidemiologi.
Harus orang yang berdomisili.
Yang biasanya berdomisili di daerah itu.
Kan KTP bisa aja orang Jakarta.
KTP-nya di KTP Jakarta.
Dia tinggalnya di Surabaya.
Tentu dia tidak bisa masuk sebagai.
Di tengah adanya rasa bangga begitu ya.
Dengan adanya capaian vaksinasi yang melebihi target.
Dan hal serupa.
Kita tahu sama sama bahwa vaksinasi ini adalah satu hal.
Satu upaya untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Tapi selain itu juga.
Penerapan 3M adalah syarat mutlak yang harus dilakukan.
Nah, melihat kondisi DKI Jakarta saat ini,
Di tengah penurunan level.

Karena melihat angka COVID-19 juga mulai menurun begitu.
Nah, kalau Pak Windu menilai.
Kondisi DKI Jakarta sekarang.
Apa sebenarnya pekerjaan rumah yang harus
Terus dilakukan oleh pemerintah provinsi.
Dan apa hal-hal yang harus diwaspadai?
Dengan kondisi yang terjadi saat ini?
DKI ini harus diakui sebagai daerah yang memang.
Capaian-capaian untuk penurunan.
Jadi kan untuk menentukan.
Sebuah daerah itu level 4.
Sampai level 0 ya.
Itu kan ada 6 indikator.
Dki itu sebenarnya.
Di antara 7 provinsi di mana ini?
DKI itu sebetulnya.
Itu menunjukkan sesuatu yang.
Jadi itu sebuah.
Supaya sebuah upaya yang bagus.
Sampai apa namanya?
Ya, itu sudah.
Per 100.000 jumlah penduduk.
Nah, 1 per 100 ribu.
Dan ini yang harus dipertahankan.
Ya, yang harus ditekankan.
Yang masih kurang di DKI.
Rasio lacak itu.
Kementerian Kesehatan RI.
Itu satu banding.
Di DKI masih 1 banding 6,5.
Banding 7 lah gitu ya.
Jadi masih separuh.
Dari yang seharusnya.
Itu yang harus dikejar.
Ya, dilanjutkan dengan testing.
Ya, sehingga kita bisa mengisolasi.
Banyak orang yang.
Tingkat risiko ya cukup.
Sudah hampir aman.
Tapi belum aman.
Itu harus dikejar.
Melalui testing dan tracing.
Sekarang sudah tingkat.
Tiga kan ya.
Kalau bisa level 0.
Itu yang harus dikejar.
Jadi yang masih.
Yang masih kurang dari standar.
tracing dan isolasi mandiri
Tracing.
Dan isolasi mandiri ya.
Yang harus dilakukan.
Mereka yang kategorinya.
Kemudian mendapatkan treatment.
Pak Windu terakhir.
Bahwa dengan adanya.
Di DKI Jakarta.
Dengan sejumlah daerah lain.
Yang ada di sekitar.
Tapi ini masih.
dengan dki jakarta
masih rendah angkanya
Masih rendah angkanya.
Lalu apa sebenarnya?
Koordinasi yang bisa dilakukan.
Oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dan juga pemerintah daerah.
Ketimpangan capaian vaksinasi.
Yang ada di daerah.
kalau kalau sebetulnya
Itu kan masih dosis pertama.
Dan memang ini.
Bisa akan lebih cepat.
Nanti untuk mencapai yang.
Dibandingkan daerah lain.
Tetapi ingat ya.
Jakarta itu.
Bukan terisolir gitu.
Andaikan nanti ya.
Atau bahkan lebih gitu ya.
Sebetulnya capaian yang bagus ya.
Apakah itu menjadi aman?
Bagi.
Karena DKI ini bukan daerah terisolir.
Adalah daerah salah satu.
Daerah bagian dari daerah aglomerasi.
Itu bekerjanya mungkin di.
Atau mungkin dia.
Aktivitasnya di DKI.
Belanjanya di DKI.
Rekreasinya di
Dibentengi gitu ya.
Nah, mungkin jadi aman.
Dengan cepat ya.
Vaksinasi cakupannya sudah.
Dua dosis ya.
Jadi tidak terbentengi ya.
Orang masih bisa keluar masuk.
Kalau daerah sekitarnya.
Coverage yang sama.
DKI tetap tidak aman.
Nanti sudah di atas.
Bukan berarti itu aman.
Dengan berbagai faktor ya Pak ya.
Dan juga capaian.
Banyak Pak Windu Purnomo.
Yang sudah bergabung.
Bersama kami di.
Malam hari ini.
Sehat selalu, Pak.
sehat selalu pak